Kami baru saja melakukan komunikasi langsung dengan Presiden G7.
Yang melakukan analisa terhadap virus SARS-CoV-2 ini.
Dan disampaikan oleh Presiden GISAID bahwa tidak ada bukti.
Atau belum ada bukti bahwa virus ini lebih ganas dan lebih berbahaya.
Jadi saya ulangi lagi, tidak ada atau belum ada bukti yang menyatakan bahwa
Mutasi D614G ini lebih ganas atau lebih berbahaya.
Berbicara mengenai mutasi, mungkin sebagian dari kita akan membayangkan sesuatu yang menyeramkan.
Namun, secara keilmuan, mutasi dalam virus tidak selalu membuatnya menjadi lebih ganas.
Menurut Direktur Lembaga Biomolekuler Eijkman Amin Subandrio,
Mutasi pada virus adalah hal yang wajar.
Virus bermutasi untuk beradaptasi dengan lingkungan tempat hidupnya.
Mutasi ini bersifat acak, tidak selalu menjadi lebih ganas.
Ada pula kasus mutasi yang membuat virus menjadi lemah.
Dan juga virus lain, sebetulnya mereka setiap kali replikasi punya kesempatan untuk mutasi. Dan mutasi itu terjadi secara acak, ya, secara random.
Nah, termasuk virus corona ini sejak awal memang sudah punya mutasi.
Dan di satu sisi kita bisa memanfaatkan mutasi-mutasi itu untuk mengidentifikasi atau melacak mobilitasnya.
Dia bergerak ke mana saja itu bisa.
Kemudian kita bisa melihat kekerabatannya juga dari.
Berdasarkan pola mutasinya.
Mutasi itu tidak selalu menyebabkan perubahan struktur atau fungsi dari virus.
Tapi kalau di sequence kita bisa lihat adanya mutasi.
Di Indonesia, varian mutasi virus D614G pertama kali terdeteksi di Surabaya pada bulan April 2020.
Temuan itu berdasarkan hasil analisa seluruh sekuens genom virus corona di Indonesia.
Yang telah dikirimkan ke Global Initiative of Sharing All Influenza Data atau GISAID.
Lembaga internasional ini mempelajari data genetika virus dari seluruh dunia.
Salah satu sifat virus mutasi ini adalah lebih cepat menular.
Namun menurut dosen epidemiologi Universitas Indonesia Pandu Riono,
Hal itu baru berdasarkan penelitian di laboratorium.
Belum ada penelitian lanjutan bahwa penularan cepat itu juga terjadi.
Di luar laboratorium.
Semuanya di laboratorium.
Jadi hal-hal yang di laboratorium belum tentu berlaku pada di manusia.
Di lab kan suasana sangat terkontrol.
Ya kan, selnya diuji coba di lab tuh selnya sangat sederhana.
Manusia kan selnya kompleks.
Ya, banyak faktor yang mengaruhi.
Ya makanya obat-obatan.
Yang diuji di lab itu harus diuji pada manusia.
Meski mengalami mutasi, kedua pakar tersebut sepakat bahwa hal itu tidak mempengaruhi penelitian vaksin yang saat ini sedang berjalan.
Karena bagian dari virus yang menjadi target vaksin tidak ikut berubah.